Kalau menurut gue sih jangan sampai.
Temen lo itu sampai kayak gitu.
Sampai ketutup semua sifat baiknya.
Aku nggak boleh marah-marah gitu ya sama temen yang suka ngaret kayak gitu.
Ya kalau bisa sih.
Jangan sampai marah.
Karena mungkin teman Clara itu punya alasan yang tepat.
Atau enggak teman Clara itu punya kelebihan.
Yang bisa bikin Clara masih mau temenan sama dia.
Ya walaupun dia suka ngaret kayak gitu.
Cuman emang dia tuh orangnya care.
Terus asik juga.
Dan sering ngingetin aku kalau emang aku salah.
Berarti dia punya kelebihan.
Yang bisa bikin Clara suka sama dia.
Clara juga harus ingetin sama temennya.
Kalau nggak boleh ingkar janji.
Harus selalu tepatin janji.
Karena gak baik kalau ngecewain orang terus.
Iya juga sih.
Cuman kadang kalau kita ngomongin keburukan orang tuh lebih asik, tau gak sih? Nah.
Emang lebih asik kalau ngomongin soal keburukan.
Tapi setan tuh juga seneng kalau kita ngomong soal keburukan.
Setan tuh senang banget kalau keburukan itu jadi kebencian.
Dan tanpa kita sadari.
Kita itu jadi temenan sama setan.
Jadi akrab sama setan.
Dan seburuk buruknya setan.
Itu karena manusia juga terpengaruh sama setan.
Oke, makasih nih Boy, masukan yang sangat berharga banget buat aku.
Jangankan cinta lah.
Bang, motor saya udah kelar belum?
Sabar atuh, baru juga 15 menit ditaruh udah kayak kilat aja mau langsung beres.
Aduh, lama amat orang segini banyak belum kelar. Udah malam nih.
Eh, bang, bang, begini saja.
Nanti kalau sudah kelar di SMS.
Pokoknya cepet lah ya.
Kamu sudah tahu nomor teleponnya?
Oh, ya sudah kalau begitu.
Ya, pokoknya sebentar lagi selesai.
Ya udah, saya tunggu kabarnya.
Galak gitu jelema. Bah.
ABG. Ieu motor loba teu digawean.

eh gak ada sms an ya
Apa?
Kalau SMS SMS-an mulu.
Tuh dimarah-marahin terus.
Kalem we aya si Aceng.
Kayaknya mah SMS sama wanita ya, ladies.
Eh, kamu teh kopi.

Pasti SMS-an sama yang kaca spionnya kena teh.
Bukan dari mata turun ke hati.
Tapi dari spion turun ke hati.
Edan euy si Dangdingdung pada nebak.
Tapi mereka tidak usah tahu dulu.
Suka pada riweuh.
Iya, Bah.
Ayo, ayo, ayo. Cepat, cepat, cepat, cepat.
Ya, ada yang bisa saya bantu?
Waalaikumsalam, Akang Abah.
Kela, kela, kenal gak sama Anton Jebot?
Setahu saya masih Anton cuma tukang sekrup.
Begini, Akang Abah.
Hutangnya ada 500 juta.
Dan jatuh temponya sudah 6 bulan.
Susah banget bayarnya.
Malah tadi saya telepon pakai ngancem-ngancem segala.
Tidak boleh dibiarkan itu teh alien anu kurang asem itu tuh. Hah?
Kenapa tidak dilaporkan ke polisi saja, Bu?
Kan kalau yang namanya hutang.
Susah ya Abah buat diperkarakan.
Dari dulu juga begitu.
Bilangnya aja mau bayar.
Tapi sampai sekarang nggak bayar-bayar.
Ya sudah, gini saja.
Biar kita nanti nagih bersama-sama.
Tuman alien anu begini mah, Bu.
Ya. Akang Abah mau bantu saya?
Eh, dengan senang hati ini mah, Bu.
Saya segera detik ini juga saya berangkat.
Tunggu ya, assalamualaikum.
Biasa.
baik baik baik
Ke rumah itu putri.
Udah aduh si Neng teh.
Abah udah gaya gini mau ke mana?
Neng, abahnya Neng Raya.
Bah Rama Pangkasep nanti Bandung teh.
Kalau ke mana-mana tetap harus gaya, Neng.
Tidak boleh sembarangan.
Mau ke rumah teman Abah.
Ya, eh.
Ya, Anton jemput.
Neng tahu eh hebat.
Jagoan. Ya udah ya, Neng ya. Jangan kepo.
Salam dulu, Abah.
Iyalah.
Atuh.
Kenapa?
Digembrong we sama kalian.
Saya hampura ya, saya ada urusan penting.
Eh, bah. Titip.
Titip Neng, titip helm Neng.
Asa rusuh.
Ieu mah masalah awewe euy.
Jadi dia ini tidak mau minta bantuan kita.
Kumaha si Abah rusuh kitu?
Kita beresin lagi. Tapi dah menurut saya mah nih.
Kalau memang ada urusan.
Pasti selalu ngajak kita.
Masalah. Ini mah pasti urusan awewe, makanya kita tidak diajak.
Udah kita husnuzon.
Oh, udah, besok lagi.
Kira-kira si Boy tuh udah barengan si Clara belum ya?
Mendingan kita kepoin aja.
Bentar ya, ada telepon.
Anaknya macan yang gantengnya pakai kuadrat.
Kamu ganteng.
Mama itu tadi tuh udah mau.
Ini ketemu sama kamu.
Tapi mendadak ada klien datang.
Terus seperti biasa.
Kan gak mungkin rezeki ditolak kan sayang kan?
Tapi kamu gak usah khawatir.
Sekarang mama tuh udah on the way ke sana.
Mama tahu deh, pasti kamu bete ya.
Nungguin mama sendirian.
Boy maklum, lagian kan Jakarta tuh emang macet.
Boy juga di coffee shop gak sendiri kok.
Ditemenin sama Clara.
Kebetulan Clara di sini lagi janjian sama temennya.
Oh yaudah, kamu tenang aja ya sayang ya.
Kira-kira Boy nanggepin gak ya tantangannya Roger?
Ntar ya, ada telepon lagi.
Boy, aku masih kepikiran deh soal yang tadi anak-anak.
Mobil itu pada nantangin kamu.
Kalau menurut aku ya, saran aku mendingan kamu gak usah ladenin mereka.
Seandainya di jalan kamu ketemu sama mereka sekalipun.
Jangan sampai kamu ribut sama mereka.
Iya, Ibu, siap.
Sekarang kamu lagi di mana? Kok rame gitu?
Oh, aku pikir di rumah.
Terus kamu lagi ngapain di sana?
Ya gak ada apa-apa sih.
Cuman aku diajakin sama nyokap aja ketemuan di sini.
Oh, yaudah deh kalau kayak gitu.

Duh, gue gak sempet bilang lagi kalau gue lagi sama Clara.

Apa emang gak perlu kali ya gue kasih tahu ke Reva?
toh gue juga ketemunya cuma

karena abang pengiriman kalian disana talk bahasa dari sekolahpun
ingat ingat settingnya makhluk aku
Sampai jumpa.